Terima kasih, kakek guru.
Maaf, kakek guru.
Apakah kakek guru bisa memberitahuku?
Supaya kau tidak sakit.
Tidak berhak memperlakukanku seperti ini.
Kalian juga pengkhianat.
Itulah takdirmu, Tuan Putri.
Kau akan mati.
Biadab kau, Yudhakara!

Kau sendiri yang memaksaku untuk melakukan hal ini.
Jika saja kau mau menjadi istriku, aku tidak akan memancungmu seperti ini.
aku tidak sudi menjadi istrimu
Menjadi istrimu.
Panggil semua rakyat untuk datang ke sini.
Untuk menyaksikan kematian Putri Sukamana.
Sandika Gusti Prabu.
Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba mohon ya Allah, berikan hamba petunjuk.
Kenapa kau menyerangku?
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku lupa bahwa Kian Santang dan Kedasi memiliki hubungan yang cukup dekat.
Kian Santang pasti akan menuntut balas.
Seperti dalam mimpiku.
Aku sudah tidak punya adab bertemu denganmu.
Raden tidak perlu meminta maaf.
Kakek hanya ingin memberitahukan.
Obat yang dapat digunakan untuk menyembuhkan.
Gusti Ratu Subang Larang.
Aku harus mencari mustika ampal itu.
Supaya Kian Santang tak bisa membunuhku.
Karena aku akan membunuhnya terlebih dahulu dengan mustika itu.
Kalau saja guru masih hidup.
Aku bisa meminta petunjuk kepadanya.
tapi aku tidak bisa membunuhku
Terima kasih, kakek guru.
Apakah kakek guru bisa memberitahuku?
Teruslah Raden berjalan.
Ke arah barat.
Di sana Raden akan menemukan.
Petunjuk lagi.
Terima kasih, kakek guru.
Hei, jangan lari. Ayo. Berdebah kalian. Berdebah.
Kau lagi, kau lagi.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Berarti mereka itu perampok ya?
Mana aku tahu.
Kalian memang tidak berguna.
Kalian sok menjadi pahlawan.
Sampai jumpa.